Kementerian Kesehatan menyebut kasus HIV/AIDS pada anak mencapai 12.
Data ini didapatkan dan menjadi akumulasi sejak tahun 2020 hingga September 2020.
Mayoritas berusia di bawah 4 tahun yang jumlahnya mencapai 4.764 kasus.
Apakah angka ini sudah diprediksi sebelumnya oleh pemerintah?
Apa kendala utama deteksi dini HIV AIDS di Indonesia?
Kita bahas malam ini bersama narasumber yang sudah bergabung secara virtual.
Ada Dr. Muhammad Syahril, juru bicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Pak Syarif, selamat malam.
Selamat malam Mbak Putri.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda.
Ada Dr. Adiana Esti. Dr. Esti adalah dokter di Klinik Angsa Merah.
Ini adalah klinik privat yang fokus pada kesehatan seksual dan reproduksi.
Dr. Esti, selamat malam.
Selamat malam juga Mbak Putri.
Ada Dr. Syahril juga di sini.
Terima kasih Bapak Ibu sekalian sudah bergabung pada malam hari ini.
Saya ke Kementerian Kesehatan.
Dulu Dr. Syahril, bisakah dijelaskan lagi soal perolehan angka ini dan sebetulnya seberapa mengkhawatirkan kondisinya sekarang?
Memang estimasi di Indonesia ada sekitar 260 ribu ya yang ada di Indonesia estimasinya.
Dan saat ini tercatat 79% itu mereka mengetahui bahwa status mereka adalah ODP.
Lihat dari 41% yang
Di kami itu yang memang sudah.
Terakses atau mendapatkan.
Nah, sehingga kerja keras kita.
Kalau kita ingin.
Mencapai tahun 2030.
Stigma, memang kita harus bekerja keras ya.
Nah, tentu saja.
Langkah-langkah yang harus kita
Ada yang disebut dengan
Itu tahu dia status kalau dia menderita.
Sudah mendapat ARV.
Stigmanya tercapai ya.
Pak Syahril, bagaimana dengan angka
Saat ini sudah ada 12.

Jadi itu betul angka itu.
Penularan secara vertikal ya.
Itu dari orang tua ibu kepada anaknya.
Ya, bisa melalui.
Persalinan dan juga melalui
Pemberian air susu ibu.
Nah, ini juga harus diwaspadai. Kenapa?
Berarti ada kasus-kasus.
Odip yang ibu.
Ibu melahirkan ataupun menyusui.
Yang memang mungkin.
Banyak yang tidak dapatkan.
Sehingga ini menjadi target.
Atau sasaran kita bahwasannya.
Akan melahirkan, maka.
Dia harus mendapatkan, dipastikan.
Mendapatkan ARV sehingga.
Pada saat dia.
Antenatal care atau pemeriksaan.
Maka petugas-petugas harus.
Sebagai satu kewajiban bagi.
Bahwasanya dia harus mendapatkan.
Dr. Esti, kalau misalnya kita lihat angkanya sekarang.
Dan tadi juga sudah dikatakan oleh.
Dr. Syahril bahwa.
Ini berkaitan dengan transmisi.
Vertikal dari ibu ke anaknya.
Menjadi miris kemudian.
Ketika memang orang tua.
Itu tidak menyadari.
Bahwa ia mengidap.
Dan kemudian tidak bisa mengakses.
ARV tersebut. Apa yang saat ini
Sebenarnya di lapangan.
Untuk betul-betul memberikan pelayanan.
Terhadap mereka atau orang-orang.
Yang mengidap HIV AIDS?
Sebenarnya stigma dan diskriminasi itu masih ada.
Itu nggak bisa dipungkiri.
Ibu ini untuk datang ke.
Nanti kalau saya diperiksa.
Terus kemudian saya positif bagaimana?
Ketidaktahuan tentang masalah.
HIV ini juga belum.
Merata gitu. Mungkin kalau di kota-kota besar.
Gampang nih ya kita mengakses banyak.
Layanan yang bisa memberikan edukasi.
Tapi bagaimana misalnya.
Saya pernah ke pedalaman.
Itu ternyata ada loh yang dapat gitu.
Ya mungkin dari pasangannya.
Yang pergi atau dia mungkin.
Juga pernah terinfeksi dari.
Yang tidak steril atau yang mungkin.
Yang kita nggak tahu di sana.
Yang mungkin fasilitas kesehatan itu.
Mudah banget diakses.
Tapi ada juga yang sulit untuk mengakses. Jadi mereka mau.
Datang juga sulit untuk.
Mau kelayanan mana nih yang untuk dipilih.
Gitu. Karena terlalu jauh gitu.
Mungkin untuk ke puskesmas terdekat.
Memerlukan waktu beberapa jam.
Untuk mengaksesnya ke sana.
Lalu oke, sudah didiagnosis.
Terus kemudian ketika
Mereka sudah biasanya memang.
Kebijakan pemerintah saat ini.
Begitu mereka didiagnosis, ditawarkan.
Kesulitan berikutnya adalah.
Ketika mereka harus kontrol karena ya tadi.
Masalah jauh gitu kan. Oke.
Dr. Esti, apakah memang betul saat ini
Di mereka di kalangan anak.
Mengidap HIV AIDS?
Karena gini, sekarang pemerintah.
Lagi gencar juga nih.
Melakukan screening buat ibu hamil.
Gitu. Nah, terus kemudian.
Di fasilitas kesehatan pemerintah.
Kan mereka dites gitu. Terus kemudian positif gitu. Terus kemudian.
Karena ibunya belum mengakses pengobatan.
Ada kemungkinan anaknya ketularan.
Ketika terus udah gitu sekarang juga.
Ada kepedulian juga untuk melihat.
Gimana sih kesehatan anak.
Jadi anak tuh kesehatannya kalau misalnya terjadi.
Hambatan dari pertumbuhan.
Salah satu penyebabnya adalah.
Dr. Syahril, apakah dari 12 ribuan
Kasus atau anak yang mengidap.
HIV AIDS ini kemudian.
Seluruhnya sudah mendapatkan akses ke
ARV, dokter, atau masih berapa persennya?
Tadi kan sudah kami sampaikan kan hanya 40.

Terutama dari yang memang mereka tahu.
Status itu mendapatkan akses ini.
Dan tentu saja ini menjadi kerja.
Keras kita untuk.
Capai 95.
Tadi. Nah, untuk itu.
Saya setuju dengan Mbak Dokter.
Meningkatkan care dari masyarakat.
Ini tetap disampaikan.
Para penderita ini dan.
Penularannya tidak hanya dengan.
Dengan hubungan seksual.
Bisa melalui tadi persalinan.
Kehamilan maupun air susu ibu.
Sehingga yang stigma tadi disampaikan.
Oleh Dr. Esti memang.
Menjadi kerja keras kita bahwasanya.
Tidak perlu lagi kita harus.
Yang dulu beranggapan bahwasanya.
Orang orang ini dihubungkan dengan.
Hal-hal yang negatif sekarang.
Ternyata buktinya banyak loh.
Tertularnya melalui transfusi darah.
Dr. Syahril, kalau misalnya kita bicara
Soal stigma itu tadi, di sini kan kemudian.
Ada porsi Kementerian Kesehatan.
Yang untuk bisa.
Memberikan edukasi gitu ya kepada
Masyarakat. Mungkin dari.
Yang paling bawah, yang paling dekat dengan masyarakat.
Misalnya puskesmas-puskesmas, bagaimana sejauh
Edukasi itu berjalan, dokter?
Ya, di Kementerian.
Kesehatan mempunyai program yang
Disebut dengan promosi kesehatan ya.
Nah, protokol kesehatan ini.
Bawah sampai tingkat atas yang.
Bawah itu artinya ke masyarakat langsung.
Kemudian di puskesmas.
Dan sampai ke rumah sakit.
Kesehatan inilah pesan-pesan.
Di mana salah satunya stigma.
Disampaikan, kita lakukan.
Tetapi yang paling penting.
Bukan hanya promosi.
Nah, tapi bagaimana.
Orang-orang stakeholder yang.
Ini harus peran.
Kemudian apa namanya?
Apa namanya, dukungan sebaya ini gitu ya.
Itu salah satu bentuk memang.
Mereka harus diajak terlibat.
Hip ini, baik dari
Sampai ke stigmatisasi ini.
Harus digarap secara bersama-sama gitu loh.
Dr. Esti, yang juga menjadi permasalahan.
Muncul di kalangan orang tua.
Ketika anak mereka mengetahui.
Mereka mengidap HIV AIDS.
Kemudian menular ke anaknya.
Itu kemudian ada pikiran bahwa ini adalah
Akhir dari segalanya. Bagaimana pendapat
Anda tentang ini, Dr. Esti?
Masih ada kemungkinan anak ini.
Diberikan pengobatan yang baik.
Diberikan kontrol yang baik juga.
Dan harapan hidup anaknya.
Kalau misalnya pengobatannya bagus.
Begitu juga dengan orang tuanya.
Nah, kalau apalagi gini, kalau misalnya orang tuanya kena juga.
Terus anaknya kena juga.
Itu bisa sama-sama saling mendukung.
Kontrolnya bisa bareng-bareng.
Kalau anak kalau misalnya dia sendirian yang minum obat.
Dan dia sendiri yang diambil darahnya.
Biasanya kan ketakutan, males.
Dan lebih besar kemungkinan putusnya.
Tapi kalau dua-duanya.
Saling dukung, kemudian pengobatan.
Bagus, mereka juga bisa untuk.
Sebenarnya mereka bisa berprestasi juga.
Kalau di kesempatan yang
Cukup besar juga untuk mereka.
Dokter, seperti yang tadi disampaikan oleh
Dr. Syahrir, jurubicara Kemenkes.
Akses kepada ARV.
Secara teknis apa
Yang kemudian harus dilakukan oleh mereka?
Setelah katakanlah mereka terdiagnosa.
Yang paling cepat adalah.
Mereka harus segera mendapatkan pengobatan itu.
Memang sekarang kendalanya adalah.
Obat untuk anak-anak.
Sulitnya bagaimana, dokter?
Di lapangan seperti apa?
Dosis anak, apa namanya, obat untuk anak itu.
Ada obat yang anak tuh harus makan.
Obatnya orang dewasa, tapi.
Jadi mungkin tabletnya harus dipatahin, padahal kan.
Nggak boleh dibikin puyer kan.
Jadi bisa dibayangkan.
Anak yang masih kecil-kecil itu.
Mungkin buat mereka besar banget gitu.
Oke, tapi sebenarnya memang ada.
Obat spesifik yang untuk anak?
Dan itu apakah sulit diakses atau bagaimana?
Bisa aja untuk diakses itu.
Kayak misalnya waktu ada yang.
Lopinavir dalam bentuk granul itu kan.
Lebih mudah karena bisa dicampur dengan.
Ada obat yang
Ukurannya cukup kecil kayak nevirapin tuh.
Cukup kecil. Itu juga lebih mudah.
Untuk ditelan oleh anak.
Misalnya obatnya tabletnya lebih besar.
Ya susah untuk diberikan.
Ya, jadi menurut Anda saat ini
Kendala yang terjadi sebenarnya apa?
Sampai kemudian baru 40.
Itu. ARV untuk anak.
Itu tadi masalah.
Ukuran ya untuk.
Anak-anak. Terus kemudian yang
Kedua yang mungkin kalau di daerah itu.
Juga sama kendalanya.
Anak-anak juga sulit untuk bisa.
Ke rumah sakit atau ke fasilitas.
Untuk mendapatkan pengobatan.
Kontrol itu sulit gitu. Kalau di Jakarta mungkin akan lebih mudah, tapi kalau di daerah mungkin akan lebih sulit.
Dr. Syahril, ada masukan seperti itu, bagaimana Kementerian Kesehatan atau Kementerian Kesehatan juga sudah melihat potensi ini sebenarnya?
Ya, jadi ini kan artinya tiga cakupan yang harus kita lakukan.
Paling pokok saat ini nomor satu sebetulnya adalah betul stigma sebetulnya.
Ya. Jadi stigma bagi penderita.
Sehingga mereka akan untuk melakukan datang lagi ke fasilitas kesehatan.
Dan juga tentu saja supaya diketahui obat antivirus ini berlangsung seumur hidup, panjang.
Sehingga ya kita bosan kadang-kadang. Nah, ini.
Kita sampaikan pada masyarakat.
Nah, dengan Hari AIDS dunia pada hari ini menjadi banyak.
Ini bahwasanya bergerak bersama.
Dalam rangka apa namanya HIV sekaligus untuk mencapai tahun 2030 memang bebas AIDS gitu, Pak.
Terakhir Dokter Esti, apa pesan dari Anda sebagai dokter di Klinik Angsa Merah?
Ini klinik yang memang day to day kemudian melayani mereka yang ingin mendeteksi dirinya.
Ataupun memang sudah terinfeksi oleh HIV AIDS?
Ya, pesannya adalah.
Agar semua orang tuh bisa lebih mudah untuk mengakses pemeriksaan, mengakses pengobatan.
Terus kemudian untuk mereka yang terdiagnosis positif, jangan menstigma dirinya sendiri.
Dan orang-orang lingkungan sekitarnya juga jangan menstigma, menghakimi orang-orang dengan HIV ini.
Mungkin tadi anak-anak ini kan dia tidak tahu dan tidak minta dilahirkan dengan HIV positif kan.
Nah, perlu dibantu untuk mereka juga bisa mengakses pengobatan.
Jangan distigma.
Jangan didiskriminasi atau dibedakan.
Jadi mereka tidak sulit untuk berkembang. Itu. Baik.
Terima kasih, Dr. Esti.
Dan sebelumnya ada Dr. Syahril.
Dr. Muhammad Syahril, jurubicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Sama-sama kita memberikan edukasi ya yang pasti untuk bisa mengurangi stigma-stigma negatif terhadap mereka yang terinfeksi HIV AIDS.
Terima kasih sekali lagi.
Sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia.
Terima kasih juga.